Kita lihat pidatonya Presiden terpilih Prabowo yang mengatakan sesuatu yang menurut saya cukup menarik, meskipun ini dikatakan.
Mengapa itu masih terasa dibutuhkan?
Untuk menjalankan program-program.
Untuk memastikan bahwa roda pemerintahan itu berjalan dengan mulus.
Terpilih dengan suara yang luar biasa.
Bagaimana mungkin presiden yang terpilih.
Dari tiga kontestan dia terpilih dengan
Itu belum mampu menandingi suara.
Beliau tidak mudah untuk menentukan, begitu kan.
Terlepas dari misalnya secara teoritis.
Seorang presiden itu bisa memilih.
Pertama, standar yang harus mungkin dipikirkan oleh
Proporsi kemenangan dari partai politik yang ada di parlemen.
Sekarang ada apa di sana? PDIP itu memiliki tempat teratas.
Tapi sampai sekarang ini masih ambigu.
Apakah mereka akan ada di luar atau
Nah, yang kita harus perhatikan yang di bawah-bawahnya.
Gerindra sudah pasti itu kan merupakan kendaraan dari.
Tapi setelah Gerindra kan ada Golkar.
Nah, sekarang kan pasti ada permintaan permintaan bahwa saya sudah membantu.
Saya sudah berkontribusi terhadap kemenangan Anda.
Saya kasih dong posisi-posisi menteri yang misalnya strategis.
Kalau misalnya Gerindra dikasih X, saya dikasih sekian banyak dong.
Belum lagi kalau kita memikirkan ada misalnya partai-partai lain yang Tidak ikut berjuang. tidak ikut berjuang.
Tetapi mereka merasa berkontribusi terhadap kemenangan misalnya gitu.
Belum lagi orang-orang lain misalnya tergabung dalam kemenangan-kemenangan gitu kan, relawan-relawan.
Mereka pun akan meminta, itu kan akan membuat pusing kalau misalnya posisi seorang presiden yang sekarang.
Siapa yang memang harus diajak masuk.
Siapa yang memang terpaksa harus ditinggalkan. Yang nanti ya
Dan itu kan memikirkan juga jumlah kementerian nanti seperti
Saya akan masuk ke situ, Mbak Ratri.
Kita melihat ada good gesture atau sesuatu yang baik yang dilakukan oleh presiden terpilih.
Yaitu datang ke ketum-ketum partai.
Datang ke Surya Paloh, datang ke Cak Imin.
Itu dianggap sebagai sesuatu yang baik bahwa tetap menjaga silaturahmi.
Sepertinya Pak Prabowo, dan itu memang diucapkan bahwa ingin merangkul semua.
Ingin mengulangi lagi apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi yang merangkul Pak Prabowo di tahun 2019.
Di tahun 2019, tetapi ada situasi yang sungguh-sungguh berbeda.
Yaitu bagaimana keterpecahan bangsa ini, polarisasinya.
Sehingga Pak Jokowi waktu itu mengajak masuk Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Mbak Ratri, apakah memang kita perlu mencontoh 2000?
Atau sebaiknya praktek di 2019 merangkul kompetitor tidak perlu lagi diulangi?
Sebagai bangsa kan kita harus belajar ya Mbak Rosi ya.
Peristiwa 2019 itu memang harus kondisinya rekonsiliasi itu dilakukan.
Karena sudah sedemikian, politik pada masa itu terpolarisasi.
Kenapa dibutuhkan untuk merangkul semua, itu kan demi bangsa ke depan ya, Mbak.
Akan tetapi 2019 kita kan seharusnya belajar.
Apa yang terjadi 2019 sampai 2014 kemarin sebelum pemilu. 2024.
Ya, 2000, sorry, 2024 kemarin sebelum pemilu ya.
Itu kan banyak hal yang mestinya kita itu punya mekanisme check and balance.
Artinya harus kita mengembalikan bahwa.
Kita jangan hanya mengandalkan bahwa koalisi itu semua harus dirangkul.
Kemudian berpikir bahwa program-program karena semuanya dirangkul itu mulus-mulus saja terjadi.
Kan itu menjadi praktek apa ya namanya, pengecekan itu tidak ada.
Anda ingin mengatakan bahwa ya waktu itu kita menerima bersatunya Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Tetapi ada harga yang harus dibayar juga sepanjang 2019-2024 bahwa tidak ada kekuatan penyeimbang di luar itu sehingga terjadi seperti sekarang.
Dan Anda melihat itu tidak boleh diulang atau sesuatu yang perlu dicontoh demi kelanjutan pembangunan.
Demi Indonesia Emas 2045 misalnya.
Saya kira kekuatan pengecek itu harus ada dalam demokrasi, Mbak Rosi.
Itu harga yang harus kita.
Apa yang terjadi di tahun 2019.
Berjalan cukup baik, tidak terjadi polarisasi.
Menggabungkan mereka yang berada dalam
Kekuatan pengecek dan balancer.
Berjalan biasa-biasa aja begitu. Oke. Jangan.
Pemilu lagi tambah lagi. Karena
Yang sebenarnya sih di Amerika aja.
Begitu, tapi semangatnya bukan terus.
Gitu, semangatnya itu membatasi.
Sumber korupsi itu semua anggaran.
Mengakomodasi berbagai macam kepentingan kan.
Dikatakan bahwa kabinet yang
Tapi pertanyaan saya Ya, tapi pertanyaan saya dari Prof Mahfud itu. Berarti banyak.
Itu linear dengan bertambahnya.
Potensi dan peluang korupsi dan nepotisme.
Ketika ada penambahan lembaga lebih besar.
Diisi oleh orang-orang mungkin.
Bisa jadi tidak kompeten.
Perekrutan nanti misalnya yang jadi apa.
Jadi apa di dalam satu struktur kelembagaan.
Itu belum tentu ditentukan oleh meritokrasi.
Meritokrasi itu kan yang diinginkan sebenarnya.
Dalam undang-undang ASN yang lalu.
Nah, Anda kan juga banyak menulis soal reformasi birokrasi.
Jadi rasanya relevan kalau saya menanyakan soal ini.
Apakah reformasi birokrasi itu juga bisa memasukkan unsur
Harus dirampingkan atau dikecilkan.
Sama seperti sekarang atau juga reformasi birokrasi?
Diakomodir atau tidak dapat sejalan dengan.
Apakah reformasi birokrasi ini kalau saya persingkat?
Itu justru akan semakin jauh ketika kementerian ini ditambah.
Kalau misalnya kita melihat nafas undang-undang ASN.
Yang kemudian memperingkas dari jumlah kelembagaan.
Itu kan keinginan supaya birokrasi itu agile.
Tapi kalau ketika diputuskan nanti akan ada perubahan lebih banyak.
Ongkosnya juga kan akan lebih banyak, Pak.
Belum lagi kita memikirkan bagaimana nanti distribusi orang-orang.
Yang akan menempati jabatan-jabatan yang strategik misalnya dalam kementerian.
Oke, berarti ketika bicara ada satu menteri.
Bisa jadi ada wamen, lalu harus ada dirjennya, ada. Bisa, bisa. Dan itu
Kemungkinan gemuk, menggemuk dan menggemuk, Mbak.
Oke, makanya pertanyaan saya adalah apakah semangat kita untuk reformasi birokrasi.
Itu justru jadi terhambat ketika kemudian ada penambahan kementerian.
Semangat untuk memperkecilkan untuk mempercepat pergerakan.
Begitu kan, kebijakan cepat diimplementasikan akan.
Tapi kalau misalnya banyak, gemuk, berarti kan itu kan lamban.
Nah, itu yang dibilang bahwa perringkaslah, persingkatlah jumlah.
Bukan hanya kelembagaan, tapi struktur yang di dalam pun dirampingkan.
Jadi Mbak Ratri ingin mengatakan selama ini karena Anda pemerhati birokrasi.
Banyak menulis soal reformasi birokrasi.
Dengan 34 lembaga kementerian saja, kita masih punya urusan dalam strukturnya. Masih banyak PR.
Apalagi ini mau ditambah lagi dalam beberapa kementerian. Ya.
Kenapa wacana bahwa penambahan kementerian itu menjadi sesuatu yang rasanya di depan mata?
Bahwa Anda belum tentu setuju, banyak yang juga tidak terlalu setuju soal ini.
Tapi kenapa secara politik itu seperti sesuatu yang niscaya?
Melihat bagaimana pola dukungan dan tidak mendukung pemilihan presiden sekarang ini.
Karena presiden sekarang terpilih kan banyak yang harus diakomodir.
Partai-partai politik yang masuk dalam koalisi dan non koalisi yang kemudian akan masuk.
Itu kan perlu ruang. Nah, perlu ruang tersebut kan tidak bisa hanya diakomodasi di 34 yang ada sekarang ini.
Mengapa menurut Mbak Ratri?
Seorang yang terpilih 58% tidak hanya perlu, mengapa tidak cukup mengakomodasi partai-partai pendukungnya saja.
Mengapa perlu untuk mengajak, merangkul mereka yang ada di luar kabinet?
Apa sebenarnya, siapa yang butuh siapa?
Keinginan untuk memuluskan program, Mbak. Memuluskan program yang sudah ada dan yang ke depan.
Karena saat ini partai-partai di parlemen.
Masih minor government kalau dibandingkan dengan yang di luar Prabowo Gibran.
Saya kira tidak begitu ya mungkin ya. Yang di dalam parlemen kan memang mereka kalau misalnya saya bilang.
Maksud saya kenapa untuk menggolkan program, karena selama ini kalau kita bicara hanya Golkar, Gerindra,
itu masih selisihnya di bawah mereka yang ada di pdip nasdem pkb pks sehingga perlu merangkul orang orang
Itu masih selisihnya di bawah mereka yang ada di PDIP, Nasdem, PKB, PKS. Oleh karena itu perlu dirangkul. Ya.
Sehingga perlu merangkul untuk meloloskan program.
Untuk menciptakan eksekutif yang very strong, itu kan membutuhkan bantuan. Bantuan agar yang ada di parlemen atau di legislatif.
Itu juga hampir bisa unified lah begitu untuk sama-sama mendorong program yang memang dicanangkan atau diinisiasikan.
Di mana kepusingan itu ada? Atau tadi Mbak Ratri mengatakan enggak gampang meskipun presiden terpilih ini dipilih dengan sangat landslide.
Gampang juga hanya sekedar mengajak. Di mana susahnya? Hitung-hitungannya bagaimana?
Apakah misalnya seperti yang dikatakan oleh Ketua Umum Partai Golkar, ya, Pak Airlangga mengatakan bahwa
Dia mengatakan bahwa kami Golkar itu mendapat sekitar 15 sampai 18%. Jadi hitung-hitungannya kira-kira dalam kabinet itu kira-kira 5 kursi.
Saya ingin mengatakan bahwa Ketua Umum Partai Golkar.
Airlangga Hartarto secara terbuka mengatakan kami dapat kursi sekian persen.
Maka kira-kira kalau dihitung ya dapat 5 kursi di kabinet.
Artinya buat partai lain misalnya Nasdem, PKB yang di atas PAN, Demokrat merasa berhak mendapatkan kursi yang lebih di parlemen, di kabinet begitu?
Kalau kita hanya sekedar menghitung.
Berapa proporsi yang didapatkan dari perolehan suara legislatif kan.
Kita sekian, itu translated into ini.
Tapi kan tidak semudah itu juga ya Mbak Rosi ya.
Karena ini siapa yang berkontribusi lebih.
Yang dari awal secara originalitas.
Dia yang mendukung Prabowo dan Gibran untuk menang.
Baru kemudian nanti yang lain-lainnya.
Lalu kalau itu, apa gunanya mereka bergabung kalau tidak diberikan kursi? Nah.
Sesuai dengan perolehan mereka di parlemen.
Tentu ini kan bagian dari bargain.
Ketum Nasdem misalnya, PKB misalnya.
Kursi saya di parlemen lebih dari partai-partai pendukung Anda. Harus diperhitungkan. Atau
Atau misalnya tidak hanya sekedar masalah jumlah kursi.
Tetapi kementerian-kementerian yang misalnya portofolio.
Atau kementerian-kementerian yang strategik.
Saya dikasih tiga, tapi semuanya triumvirat misalnya.
Jadi Mbak Ratri melihat bahwa ini akan terjadi inefisiensi.
Ada potensi korupsi nepotisme dengan penambahan kementerian.
Tetapi rasanya penambahan kementerian itu menjadi satu keniscayaan.
Karena tidak saja harus mengakomodasi partai-partai pendukung yang ada di parlemen.
Mengakomodasi partai-partai di luar.
Tadinya di luar. Di luar Koalisi Indonesia Maju.
Ada juga partai-partai yang tidak masuk parlemen.
Tapi masuk dalam koalisi Indonesia Maju dan relawan.
Jadi tidak mudah jadi seorang Prabowo dalam hal ini.
Karena harus memperhitungkan banyak hal komponen untuk menentukan siapa siapa saja yang masuk dalam kabinet.
Termasuk juga mengisi jabatan-jabatan lain yang ada di LPNK misalnya.
Lembaga non kementerian ya, gitu kan.
Atau lembaga-lembaga yang non struktural misalnya begitu.
Itu saya bisa bayangkan ke depannya, Mbak Rosi.
Bahwa dengan upaya Prabowo Gibran sekarang untuk merangkul lebih banyak orang.
Supaya bisa memudahkan, memberikan legitimasi lebih terhadap pemerintahannya.
Itu akan menimbulkan konsekuensi-konsekuensi yang cukup berat yang harus kita pikirkan.
Reformasi birokrasi itu menurut saya bisa setback.
Selain pengeluarannya akan begitu banyak dari sisi APBN.
Yang berapa banyak sih nanti yang kita sumber daya kita harus keluarkan untuk mengawas misalnya untuk masalah korupsi tersebut.
Jadi ada harga yang harus kita bayar atas nama rekonsiliasi. Sangat besar. Betul.
Karena sesungguhnya yang ingin dijalankan adalah melanjutkan program.
Antara program atau hanya sekedar untuk urusan politik.
Merangkul ini untuk melanjutkan program atau hanya untuk bagi-bagi kekuasaan?
Itu cukup ini ya, apa namanya, cukup harus dipertimbangkan.
Karena dalam hal ini saya melihat sampai detik sekarang ini yang terlihat itu masih politik.
Karena kan Hanya untuk bagi-bagi jabatan politik.
Karena kan sebenarnya yang harus dilihat selebih dari itu.
Berapa banyak yang didapatkan dari posisi kementerian kan?
Tapi sekarang kompetensi yang harus kita lihat.
Program-program apa misalnya yang ditawarkan untuk
Oke, saya mampu untuk menduduki di posisi di kementerian ini.
Ya, tapi Mbak Ratri mau menjawab pertanyaan saya.
Kalaupun ada akhirnya diputuskan ada penambahan kementerian.
Apakah Anda melihat ini demi melanjutkan program nasional?
Atau sesungguhnya hanya sekedar bagi-bagi jabatan?
Saya kira untuk yang sekarang ini saya perhatikan masih untuk bagi jabatan dulu.
Perlukah partai-partai di luar koalisi Prabowo Gibran tetap diajak masuk kabinet?
Jika perolehan suara untuk Prabowo Gibran sangat besar dan itu cerminan suara rakyat.
Mengapa partai di luar koalisi harus diperhitungkan untuk tetap di luar?
Saya tidak akan berada di dalam pemerintahan.
Ini sebagai sebuah penghormatan saya kepada pemenang.
Dan menunjukkan sikap kepada publik, kami tidak di pemerintahan.
Pranowo bahwa beliau tidak akan bergabung.
Untuk menjadi salah satu menteri di dalam jajaran pemerintahan yang akan datang.
Tentu saja sikapnya kita hormatin.
Dan PDI Perjuangan sangat konsisten di dalam membangun demokrasi.
Sehingga apa yang terjadi dengan pemilu 2024 akan terus menjadi bagian dari perjuangan.

Rakyat bisa ditegakkan.
Saya masih bersama pengamat politik yang menjadi peneliti senior Populi Center,
Yang meraih gelar PhD ilmu politik dari Loyola University Chicago, Amerika Serikat.
Dan Master Ilmu Politik dari Ohio University, Amerika Serikat.
Mbak Ratri, ini sebenarnya statement Mas Ganjar.
Sejak dari dulu sebenarnya sudah beberapa kali.
Untuk tidak masuk ke kabinet.
Dan ia mengatakan menghormati yang berkeringat untuk bisa bergabung dalam kabinet.
Rasanya ucapan seorang Ganjar Pranowo sebagai capres yang bisa kita bilang harus mengakui kekalahannya.
Menghormati yang sudah berkeringat.
Jadi jangan hanya karena ia pernah menjadi.
Dan kemudian diajak bergabung ke kabinet.
Apakah memang sikap seperti ini yang harus juga ditularkan?
Jadi jangan hanya berhenti di seorang Ganjar.
Saya sangat menghargai ya sikap seorang Mas Ganjar ya dalam hal ini ya.
Beliau tidak hanya sebenarnya sudah mencirikan siapa itu negarawan.
Tapi juga hal lain, beliau gentleman.
Dalam hal ini beliau sudah memberikan pendidikan politik yang cukup baik menurut saya.
Kenapa saya memperhatikan seperti itu?
Ganjar mewakili oposisi kan.
Jangan misalnya memberikan sinyal kepada publik bahwa oposisi pun akan bisa ditarik-tarik ke dalam misalnya.
Pemerintahan yang koalisi besar.
Karena nanti di situ akan menimbulkan pertanyaan.
Dan yang perlu mungkin diperhatikan di sini adalah.
Message yang disampaikan oleh Mas Ganjar ini.
Ini adalah merupakan message bahwa oke.
Tapi kami akan tetap ada di sini.
Untuk paling enggak apa namanya ya.
Dan itu kan secara kritis.
Kontrol politik karena mereka adalah partai politik yang juga berada dalam parlemen.
Apakah sikap individu seorang Ganjar Pranowo ini
Juga perlu dicontoh oleh PDIP?
Rasanya ya masih menunggu Rapimnas.
Dan partai-partai di luar koalisi Indonesia Maju lainnya.
Ganjar itu adalah bagian dari partai politik kan.
Sikap Ganjar walaupun masih di sini adalah bagian dari sikap beliau secara individu.
Saya kira itu harus ditranslate.
Ditranslate ke sikap partai.
Artinya partai itu harus berani begitu kan.
Mengambil sikap seperti kadernya.
Menarik apa yang dikatakan oleh Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Pak Surya Paloh.
Apakah Partai Nasdem akan berada di luar kabinet?
Atau masuk dalam kabinet.
Pak Surya Paloh mengatakan, apakah saya punya pilihan lain?
Ya, saya tidak punya pilihan lain selain masuk ke kabinet.
Apakah memang partai-partai
Di luar Koalisi Indonesia Maju.
Selain memang harus masuk ke kabinet.
Atau ada situasi di mana nggak ada pilihan lain selain bergabung?
Yang dialami oleh partai-partai yang mungkin tidak sedemikian kuat.
Untuk bisa memiliki bargaining power.
Seperti mereka itu terjebak begitu kan.
Konsekuensi yang mungkin berat.
Kalau kita melihat ada dua situasi.
Apa yang sedang dihadapi oleh partai-partai?
Yang tidak jadi koalisi Prabowo Gibran.
Apakah keinginan mereka mengiyakan?
Atau tidak terbiasa berada di luar kekuasaan.
Atau memang ada situasi di mana mereka
Karena kalau tidak masuk akan kena kasus hukum.
Kalau melihat kecenderungan dan fakta di lapangan.
Mbak Rosi. Ada ketakutan bahwa bila tidak mengiyakan.
Mungkin tidak perlu dijelaskan secara gamblang ya.
Tetapi ketakutan-ketakutan seperti dicontohkan OTT dan lain sebagainya.
Itu kalau melihat di lapangan.
Kok kita tidak bisa menafikan itu ada.
Dan itu cukup untuk memberikan satu apa namanya satu sinyal ya.
Bahwa ayolah gabung ke kita.
Kalau misalnya kita bicara juga ada ide soal The President's Club gitu.
Sebenarnya siapa yang paling membutuhkan forum President Club ini?
Atau Presiden elect Pak Prabowo kah?
Saya kira kalau misalnya melihat ide Presiden Club.
Itu kan memang suatu wadah yang sangat informal.
Tidak perlu diwujudkan dalam lembaga yang formal.
Dan saya kira buat apa juga ada ya.
Lembaga yang kemudian disebut sebagai President's Club.
Yang kemudian katanya di situ adalah wujud misalnya rekonsiliasi.
Toh bisa dilakukan rekonsiliasi tanpa harus ada.
Satu forum bernama atau berjudul Presiden Club.
Tidak perlu bentuknya harus seperti organisasi.
Tapi sebelum ke situ, Mbak Ratri.
Kita dengar apa yang dikatakan JK soal The President Club ini.
Memberikan nasihat lah. Tapi kalau.
Apakah ingin bergabung juga, Pak?
Kita selalu mengacu pada apa yang terjadi di luar.
Apakah memang sesuatu yang dibikin oleh negara lain?
Untuk mencontohnya di sini.
Saya kira kita perlu memperhatikan konteks ya.
Seandainya misalnya yang kita bicarakan adalah President's Club.
Kedua, misalnya untuk memuluskan jalan pemerintahan.
Supaya presiden elect memiliki legitimasi yang kuat.
Kan tidak perlu untuk membuat sebuah.
Apa namanya, wadah yang namanya President's Club.
Anda belum jawab ya, belum menjelaskan itu ya.
Ada konsekuensinya dengan Presiden Club itu.
Ini bukan suatu wadah yang informal.
Melibatkan harus ada rapat dan lain sebagainya.
Itu kan nanti ada satu lembaga bentukan baru mungkin kan.
Lembaga bentukan baru kan sama saja kita sekarang memperbesar dan memperbesar.
Tambahan itu kan harus disertai dengan berbagai macam spending pemerintahan.
Termasuk dalam APBD, APBN maksud saya.
Ada belanja-belanja yang mestinya bisa dihemat, tapi kemudian untuk mengakomodasi lembaga ini.
Itu menjadi lebih boros.
Dari Partai Demokrat waktu itu juga mengatakan ada the President Club seperti yang dikatakan oleh Pak Prabowo.
Itu dibentuk tahun 2009 oleh Pak SBY dan di era dengan Pak Budiono sebagai wakil presiden.
Itu untuk menjembatani partai-partai koalisi.
Padahal itu isinya ya partai-partai yang ada dalam kabinet.
Seandainya ini kan presiden-presiden ini di Indonesia itu siapa sih gitu kan mereka.
Mereka itu kan kebanyakan adalah, bukan kebanyakan ya.
Ketua partai politik begitu kan.
Wadahnya kenapa harus berupa President's Club?
Dan kalau misalnya kita melihat posisi presiden.
Kalau misalnya semuanya harus align.
Semuanya tanpa friksi.
Mengaca pada President's Club yang ada di luar.
Pertentangan antara satu sama lain itu kan tidak masalah begitu kan. Ya.
Nah, kenapa harus diwadahi dengan sebuah wadah yang namanya Presiden Club di Indonesia?
Anda sendiri melihat bahwa wacana The President Club adalah sesuatu yang rasanya tidak perlu.
Pertama dalam sejarah Pilpres berlangsung satu putaran.
Selanjutnya, jangan-jangan pilpres disamakan saja dengan pilkada.
Supaya pemenang pemilu tidak terlalu lama dalam penantian untuk dilantik.
Seberapa masuk akal wacana ini?
Tapi intinya adalah setelah saat-saat ini menunggu penyerahan mandat yang final tanggal 20 Oktober.
Gunakan sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya untuk menyiapkan diri.
Kami kumpulkan para pakar.
Kami diskusi dengan semua unsur.
Untuk kami rumuskan langkah-langkah sehingga tanggal 20 Oktober nanti dengan penyerahan mandat tidak akan ada vakum.
Mbak Ratri, kita tadi sudah berbicara soal sejak diumumkan oleh KPU.
Kemudian ada sengketa pemilu yang diselesaikan oleh MK.
Begitu lama masa penantian presiden terpilih untuk dilantik 20 Oktober.
Karena itu mengakomodasi dua putaran.
Ada wacana yang kemudian rasanya cukup dianggap gila.
Ya udah, lain kali kalau begini.
Pilpres itu cukup satu putaran saja.
Samakan dengan pilkada di luar DKI Jakarta.
Seberapa menurut masuk akal sebenarnya wacana ini, Mbak Ratri?
Kalau dilihat dari yang di lapangan terjadi, itu kan menjadi masuk akal Mbak Rosi. Karena apa?
Karena apa pun ternyata sistem yang kita gunakan, terlepas dari berapa putaran begitu kan.
Nah, sekarang wacana satu putaran, itu kan melihat kecenderungan yang ada.
Kita belajar melihat dari apa yang sudah terjadi.
Ujung-ujungnya begitu kan, baik itu kita sistem pemilunya seperti apa.
Nanti yang berkuasa nanti itu koalisi juga.
Jadi pilpres secara nasional dan juga pilkada Jakarta.
Waktu itu kan sebenarnya filosofisnya supaya dapat mayoritas.
Sehingga mengakomodasi dua putaran begitu.
Nah, apa itu masih sekarang relevan?
Mendapatkan pemenang yang mayoritas.
Kalau akhirnya si pemenang mayoritas itu.
Juga tetap harus menggandeng partai-partai di luar pendukungnya.
Supaya di parlemen ia tetap menjadi majority parlemen, majority government.
Ya, kalau kita mau memberikan pembelajaran kepada masyarakat bahwa demokrasi itu masih ada.
Kan mestinya begitu ya idealnya kan. Akan.
Tetapi ini kan sekarang kita berbicara mengenai elit dan kepentingan elit-elit partai itu.
Yang terjadi di dalam, dibalik setelah pilpres itu ada transaksi-transaksi.
Dan itu yang sekarang tampaknya majoritarian itu tidak menjadi hal sesuatu yang penting.
Karena seberapapun dia mayoritas, dia tetap harus merangkul partai-partai di parlemen. Karena tetap harus merangkul semuanya.
Ciri dari sistem presidensial itu seperti itu, Mbak.
Apalagi proporsional ya Mbak ya.
Karena kita sistem presidensial, makanya kita harus mendapat, presiden terpilih harus mendapatkan mayoritas.
Mengapa kemudian itu terasa menjadi tidak relevan lagi?
Karena apa pun suara berapapun yang dibanyak sebesar apa pun dia tetap harus mendapatkan atau menjaga supaya suara dia di parlemen.
Supaya program-programnya berjalan, maka ia harus mendapatkan suara yang sebanyak mungkin di parlemen.
Mencontoh apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi di 2019.
Paling tidak satu, untuk sistem pemilu seperti itu kan memilih siapa yang akan menjadi presiden begitu.
Itu ketahuan secara mutlak dia memperoleh suara dan legitimate bahwa dia itu akan jadi presiden yang the next.
Kemudian yang mungkin dipikirkan sekarang ini adalah.
Proses dari nanti policy formulation yang ada di parlemen supaya berjalan tanpa halangan berarti.
Dan itu saya kira itu merupakan akhirnya bentukan dari sistem politik di Indonesia itu seperti itu.
Jadi Anda termasuk yang setuju nggak dengan wacana ketika harus ada evaluasi sistem pemilu,
Lalu kemudian ada pemikiran ya sudah pilpres disamakan saja dengan pilkada, cukup satu putaran.
Hemat biaya dan siapa pun yang terpilih dengan suara terbanyak dari beberapa kandidat itu.
Toh dia harus merangkul juga partai politik di parlemen.
Anda setuju satu putaran cukup untuk Pilpres?
Kekuatan pengecek itu kan jadi nggak ada, Mbak.
Kekuatan pengecek itu kan kita butuhkan untuk bisa apa-apa yang sekarang sedang dijalankan.
Dan apa yang nanti akan dijalankan dalam bentuk policy.
Berkontribusi terhadap masyarakat banyak, itu kan harus dicek.
Kalau misalnya kita begitu menyerahkan, ya udah satu putaran saja.
Tetap saja kita harus merangkul semua misalnya begitu.
Jadi Anda ingin mengatakan bukan soal satu putaran, dua putarannya.
Tetapi bagaimana partai-partai yang kalah atau memang tidak mendukung presiden terpilih.
Mbok punya harga diri.
Dan satu hal lagi mungkin yang harus diperhatikan.
Partai yang sudah ada dalam koalisi dan menang begitu kan.
Ya sudah, nggak usah ngajak-ngajak yang lain begitu.
Itu kan jadi pembelajaran terhadap bila kita memang masih mendukung sistem yang namanya demokrasi.
Oh, kita punya orang-orang di luar sana.
Yang bukan koalisi pendukung presiden.
Itu memberikan kepercayaan diri sekarang kepada masyarakat.
Menitipkan suaranya pada orang-orang yang berada di luar koalisi.
Sekiranya yang di koalisi, yang ada di parlemen.
Merumuskan satu kebijakan yang tidak berpihak pada rakyat.
Jadi kalau misalnya ada ketum partai politik atau politisi mengatakan.
Kita masuk kabinet itu bukan berarti kita tidak kritis.
Kita tetap kritis terhadap kebijakan pemerintah.
Tapi di parlemen tetap digebukin.
Itu nggak etis lah.
Jadi buat Anda saat ini yang Anda ingin katakan adalah.
Inilah gunanya kita pemilu 5 tahun sekali.
Dia memang harus diberikan.
Ruang untuk menentukan siapa yang ada dalam kabinetnya.
Yang memang tidak sejalan atau berkampanye berbeda dengan presiden terpilih.
Tahu dirilah dan serahkan pada mereka yang telah berkeringat.
Baik, Dr. Ratri, terima kasih sudah di Rosi.
Tetaplah di Kompas TV, Independen, Terpercaya.